Kita pantau situasi arus mudik di Terminal Kalideres bersama jurnalis Kompas TV Leo Taufik dan juga Fida Alatas di Stasiun Bandung, Jawa Barat.
Kita ke Terminal Kalideres terlebih dahulu, ada Leo Taufik di sana.
Memang untuk kota-kota favorit yang menjadi tujuan pemudik pada Lebaran kali ini masih seputar di Jawa Tengah, Jawa Timur, dan juga Pulau Sumatera.
Memang pihak dari Terminal Kalideres ini menegaskan bahwa.
Puncak arus mudik ini akan terjadi pada 6 April 2024 dan juga 7 April 2024.
Di mana pada hari ini diprediksi calon penumpang yang akan memadati terminal bus Kalideres ini mencapai 7.000 hingga 7.500 calon penumpang.
Angka ini lebih tinggi dibanding hari-hari sebelumnya, di mana pada hari Kamis ini hanya sekitar 1.500 penumpang dan juga pada hari Jumat kemarin ini.
Hanya sekitar 3.500 penumpang.
Memang Terminal Kalideres ini juga telah melakukan pengecekan secara berkala terkait bus antar kota, antar provinsi.
Untuk memastikan keamanan dan keselamatan para calon penumpang.
Selain itu, para supir bus juga akan melakukan tes kesehatan dan juga tes urin untuk menghindari penggunaan narkoba.
Memang sebelumnya Kementerian Perhubungan memprediksi 84,27% atau
Juta penduduk di Jabodetabek ini akan melakukan mudik pada Lebaran 2022.
Lalu jumlah ini terpaut lebih tinggi dari tahun sebelumnya, yaitu mencapai 54,31% atau sekitar 18,3 juta orang.
Memang pemudik yang menggunakan bus ini cukup tinggi, yaitu sebanyak 7,89.
lalu memang yang paling tinggi adalah kota jambu
Yang paling tinggi masih diminati oleh pemudik yang ingin menggunakan kereta api, yaitu mencapai 8,26 juta atau 29,05%.
Sementara sisanya ini pemudik yang ingin mudik ke kampung halaman ini memutuskan untuk menggunakan mobil pribadi maupun motor pribadi.
Memang sebelumnya Korlantas Polri ini mengatakan bahwa puncak arus mudik diprediksi akan terjadi pada 6 hingga 8 April 2022.
Polri juga telah menyiapkan sejumlah rekayasa lalu lintas.
Untuk memecah kemacetan dalam jalur arus mudik ini, mulai dari penerapan ganjil genap, kontraflow maupun one way.
Namun penerapan rekayasa lalu lintas ini bersifat situasional.
Ya, tadi dipantau juga pagi ini sudah mulai padat ya para calon pemudik di sana.
Kemudian juga diprediksi memang hari ini menjadi puncak arus mudik.
Tapi di stasiun Kalideres atau di terminal Kalideres ini apakah ada fasilitas tambahan yang ditambahkan?
Oleh pengelola setempat untuk kemudian mengantisipasi apabila memang adanya lonjakan pemudik di arus mudik ini apa?
Apalagi di hari ini dan juga beberapa hari ke depan yang menjadi puncak arus mudik.
Ya, memang kami tadi melihat fasilitas tambahan memang di ruang tunggu ini.
Kami melihat memang ruang tunggu cukup nyaman untuk para calon penumpang menunggu jadwal keberangkatan bus.
Bus yang akan mengantarkan mereka ke kampung halaman.
Lalu di samping itu pihak Terminal Kalideres juga menyiapkan sejumlah posko-posko pengaduan.
Ataupun tenda-tenda yang bisa digunakan bagi calon penumpang yang ingin berteduh atau singgah.
Sebelum akhirnya nantinya melakukan perjalanan menuju kampung halaman.
Baik, memang sudah disiapkan sejumlah fasilitas tambahan oleh pengelola setempat untuk mengantisipasi.
Para calon pemudik khususnya di puncak arus mudik yang diprediksi pada hari ini.
Dari Terminal Kalideres kita beralih ke Stasiun Bandung.
Sudah ada rekan jurnalis Kompas TV, Fida Alatas di sana.
Selamat pagi Fida, bagaimana pantauan arus mudik di sana?
Apakah para pemudik ini sudah terpantau memadati stasiun Bandung?
Sejak pagi hari tadi, Astri dan juga saudara, hiruk pikuk lalu lalang aktivitas para pemudik.
Yang kemudian datang ke stasiun Bandung untuk mudik tentunya ya, Asri dan juga saudara, ini sudah terlihat begitu.
Tidak hanya dari para penumpang saja.
Tadi kami saat memasuki kawasan Stasiun Bandung, antrean kendaraan yang kemudian mengantar para pemudik.
Ini juga ramai begitu terlihat di stasiun Bandung.
Dan di lobi utama Stasiun Bandung ini juga sudah dipenuhi dengan penumpang-penumpang yang hari ini rencananya akan berangkat.
Karena memang Astri dan juga saudara, pagi hari ini, tepatnya nanti di pukul 6.50 pagi, ini akan ada keberangkatan kereta Lodaya pagi dari Bandung menuju ke Solo.
Jadi keramaian penumpang ini sudah terlihat sejak pukul 6 karena memang sesuai dengan himbauan dari kereta api atau PT Kereta Api Daop 2 Kota Bandung.
Bahwa para penumpang ini dihimbau untuk datang ke stasiun.
Segala hal yang perlu dipersiapkan begitu ya, Astri dan juga saudara.
Dan tentunya dari hiruk pikuk penumpang tadi, imbasnya adalah juga hiruk pikuk dari para petugas yang memang sudah siap siaga, Astri dan juga saudara.
Di stasiun Kota Bandung untuk kemudian membantu kelancaran arus mudik di hari ini.
Karena memang Astri dan juga saudara, prediksi puncak arus mudik ini akan terjadi mulai hari ini hingga 3 hari ke depan.
Satu Lebaran di hari Selasa tanggal 9 April.
Artinya di hari ini hingga 3 hari ke depan akan ada kurang lebih.

Ke tentunya kampung halaman mereka dari mulai dari ke Jakarta, lalu juga Jawa Tengah, Jawa

Dari para pemudik. PT KAI Daop 2 untuk keamanan ini bekerja sama dengan TNI Polri juga.
Serta petugas keamanan internal untuk memastikan keamanan dan juga kelancaran para pemudik begitu ya.
Untuk mudik di tahun ini. Jadi selain dari keamanan, Astri dan juga saudara,
Ada fasilitas-fasilitas kesehatan juga yang dipersiapkan seperti dokter-dokter yang disiagakan. Ini bukan teaser.
Di setiap stasiun, lalu juga untuk kelancaran operasional ini juga akan diatur sedemikian rupa.
Dari mulai keamanan dari lintasan kereta api di sepanjang Daop 2 Kota Bandung, Astri.
Di Stasiun Bandung juga sudah mulai dipadati pemudik dan terlebih nanti di pukul 6.50 ini.
Terima kasih laporan lengkap Anda, jurnalis Kompas TV Fida Alatas dari Stasiun Bandung.
Ada rekan jurnalis Kompas TV Leo Taufik di Terminal Kalideres, Jakarta.